Kasus kecelakaan lalu lintas yang menyebabkan Muli Aisyah
Seorang anak berusia 5 tahun meninggal dunia di Bandar Lampung.
Sudah sepekan berlalu.
Kasus ini melibatkan anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Lampung.
Senin petang, penyidik unit Laka Lantas Satlantas Polresta Bandar Lampung.
Selesai melakukan gelar perkara terkait kecelakaan yang terjadi.
Selasa malam pekan lalu tersebut.
Hasilnya, penyidik mengaku masih harus mengumpulkan barang bukti.
Dan meminta keterangan saksi ahli.
Sebelumnya penyidik sudah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di Jalan Antara Kelurahan Sukajawa, Bandar Lampung.
Polisi juga sudah memeriksa pelaku Jumat pekan lalu.
Kalau terkait dengan perdamaian,
Itu sampai saat ini kami belum menerima laporan tersebut.
Jadi kami selaku penegak hukum di bidang lalu lintas tentunya.
Akan melaksanakan tugas penyidikan sesuai aturan.
Pihak keluarga korban.
Mengaku sudah mengikhlaskan kematian anaknya dan memaafkan pelaku.
Namun penyidik belum menerima surat perdamaian dari kedua belah pihak.
Dan akan meneruskan proses penyidikan.
Hingga Senin petang,
Polisi belum menetapkan anggota DPRD Lampung sebagai tersangka.